Lima tahun meniti karir di belantika musik tanah air, nama Titi DJ pun kini semakin terkenal di berbagai generasi.
Terlepas dari karirnya sebagai salah satu diva ternama, Titi DJ ternyata memiliki sisi lain yang sangat menarik untuk dibahas.
Kalau dari Titi DJ ini yang paling saya ingat adalah ciri khasnya itu bisa jari jemarinya. Kalau menyanyi itu jari jemari lentik sekali.
Nah, tapi juga ternyata Titi DJ juga punya sisi lain nih, mulai dari gaya hidup sehat, tips hidup selalu bahagia, hingga perannya sebagai ibu dalam mendukung bakat keempat anaknya.
Berikut liputannya dalam Breakfast with bersama anchor Aziza Hanum.
Ingat gak sama penyanyi yang selalu pakai tangan begini-begini kalau lagi nyanyi? Yang lagunya Sang Dewi.
Dan juga segala macam lagu-lagu yang bisa diingat dari semua generasi karena sangat menyentuh kalau bisa dikatakan lagu-lagu.
Daripada saya menceritakan sendiri sosoknya dari mata saya akan langsung ajak Anda untuk ngepoin aktivitas paginya seorang Titi DJ sebelum memulai aktivitas.
Akhirnya datang juga.
Baik, apa kabar juga?
Alhamdulillah.
Nyasar lumayan dikit.
Tapi nggak apa-apa, ini enak banget Mbak Titi, rumahnya luar biasa.
Ini tunggu.
Konsepnya dipikirin banget bikin rumah kayak gini.
Oh gitu ya.
Menurut Mbak Titi gimana awalnya?
Bisa kepikiran bikin
tapi ini adalah rumah yang gak biasa
Begini, saya tuh paling suka redecorate.
Nanti aja kita breakfast aja kali sekalian ya.
Boleh banget sih. Ah, Ya? Mumpung
Oke, kita breakfastnya di sana.
Oke. Yuk, nah beginilah sarapan saya. Wow. Wow, super sehat sekali. Saya nggak lihat ada kue sih, tapi ini. Diusap.
Dominannya buah dan gitu ya. Iya, ini karena ada kamu, jadi disediain kue. Benar-benar. Sebenarnya biasanya buah-buah, alpukat yang utama. Buah-buah aja. Oke. Lalu lagi senang.
Kelapa jadi jamu kelapa. Oh gitu. Terus pakai susunya susu almond. Susu almond. Ini memang setiap hari seperti
Ini atau emang lagi ngatur aja sekarang? Kebanyakan sih seperti ini, tapi kadang-kadang aduh pengen ini ya.
Pengen nasi uduk gitu. Ada tuh tetap kayak gitu ya? Tapi jarang banget. Oke, tapi berhubung emang Mbak Titi lagi
Suka banget sama alpukat. Kita bawain deh alpukat buat Mbak Titi. Wah, senang sekali. Yeay. Kan cuman ada berapa tuh? Ada dua. Tuh tinggal dua, tinggal dua. Stoknya nambah lagi. Dapat lagi. Oke, 1, 2, 3, 4, 5.
Langsung ditaruh. Oh, udah mau mateng lagi nih. Iya. Kupluk, kupluk. Apa sih tipsnya untuk milih yang bagus, Mbak Siti? Matang dengan sempurna.
Itu ntar sebentar lagi mateng, matengnya pasti oke gitu. Oh.
Gimana tuh untuk ngolahnya? Ah, cuma campur-campur, pluk, pluk, pluk, pluk, pluk. Campur-campur aja. Tapi harus nggak pakai gula ya.
Oh, nggak pakai gula. Jadi untuk yang suka manis pasti akan merasa hambar hidup ini. Oke, aku hambar. Belum.
Makanannya udah berasa hambar nih. Iya, tapi buat aku sih manis banget. Maksudnya udah, karena aku nggak suka manis. Mungkin.
Jauh di bawah alam sadarku, aku tidak suka manis karena untuk tidak mau apa mempunyai diabetes gitu kali ya.
Tapi sebenarnya tujuan utamanya karena emang nggak terlalu suka manis. Rasa manis itu bikin
Lebih baik menghindari makanan yang tidak
Berguna buat tubuh kita dan sebisa mungkin makan yang
Food gitu, maksudnya makan aslinya.
ya sudah tidak muda lagi

Tidak muda lagi. Jadi Jalan cepet, atau sepeda, atau berenang, atau enggak, beban hidupnya sudah. Sangat muda. Oke. Oke. Angkat beban masih nggak?
Terlalu berat. Udah berat sama beban hidup. Jadi tidak mau lagi latihan-latihan. Udah expert. Oh gitu ya. Ya. Nggak perlu angkat.
Beban lagi, saudara-saudara. Nggak boleh latihan angkat beban. Nah, terus pakai inilah. Oh, harus campur susu almond. Iya, susu almond. Ini setiap hari banget berarti.
Setiap hari. Ini tadi aku masuk ke rumah, lihat foto-fotonya aja, anak-anak lagi pada ke mana, Mbak Titi?
Oh, anak-anak udah punya kerjaan masing-masing. Yang sulung si kembar, Salma itu kan udah lulus.
Sebagai sarjana hubungan internasional. Oh, HI. HI S1. Kalau si Salwa diploma fashion business.
Dengan kesibukan Dava.
Masih dengan musiknya. Oke, Meni dengan karir internasionalnya Meni luar biasa banget.
Mbak Titi? Bulan November dia akan pindah for good, tinggal di sana. Di sana. Yo. Pursue her dream. Sedih dong. Enggak.
Nggak sedih. Pertama kan tadinya kan yang bungsu tuh di mana-mana, di keluarga mana pun pasti.
Selalu dianggap anak kecil kan. Bener. Dia bilang sendiri, "Mam, kalau aku di Indonesia, aku akan selalu
Di bawah bayang-bayang nama mama. Scared the moment will pass. Ini jadi aku berhasil karena
Mamaku atau karena emang aku bisa. Jadi justru kalau dia keluar tuh ingin membuktikan kepada dirinya sendiri.
Tapi Mbak Titi, maksudku gini, Mbak Titi mengasuh empat orang anak dengan mungkin jarak umurnya.
Juga nggak terlalu jauh kecuali Stephanie. Iya. Pubernya barengan gitu. Masa-masa itu bagaimana Mbak Titi melewati?
Mungkin bisa jadi tips untuk orang tua-orang tua di luar sana. Ya, dinikmatin aja.
Diikutin mereka mau ke mana, karena aku tuh tipe ibu yang
diikuti mereka mau kemana karena aku tuh tipe ibu yang
Tidak terlalu banyak aturan. Aturannya.
Adalah semuanya serba basic. Maksudnya aturan.
itu terlalu tidak tidak terlalu banyak aturan

Nanti bila mereka bersosialisasi.
Dengan dunia luar sana, mereka udah punya norma-norma sopan santun.

mereka nanti bila mereka bersosialisasi

Indonesia ilegal terakhir. Habis itu nggak ada lagi. Setelah itu nggak ada lagi karena akhirnya dibikin kan, dibikinlah Yayasan. Oke.
Putri Indonesia, bikinlah pemilihan Putri Indonesia, terus berapa tahun kemudian Miss Indonesia.
Satu angkatan. Satu angkatan. Wow. Gitu. Dan sekarang Mbak Titi kembali dengan si single Religi ini gitu. Kenapa dalam
Waktu sekian lama baru mau rilis single religi, Mbak? Karena tanda-tandanya baru sekarang. Karena
Baru tergetar mendengar ini gitu untuk menjadi apa? Untuk dijadikan, untuk direkam dan.
Menyanyikan gitu. Kita bisa kok menyanyikan lagu religi kapan aja gitu, ya kan? Tidak harus menunggu bulan.
Ramadan, ya kan. Tahun ini, tahun 2019 ini adalah tahun ke-35 aku berkarir. Atau mungkin pengen bikin sesuatu yang belum kesampaian sampai sekarang. Ya.
kota kota yang tur di kota kota kota kota kota kota kota kota kota kota kota kota kota kota kota kota
Bukan kota-kota besar ya, jadi second city gitu, kota-kota yang lebih kecil gitu.
Kalau kota besar, saya udah sering banget gitu.
Sekarang abis ini kita mau pergi ke satu tempat di mana Mbak Titi akan nge-coaching vokal.
Ke studionya Erwin Gutawa, jadi sebagai coach.
Aku sekalian mau membuktikan aku fans beratnya Mbak Titi. Aku bisa hafal banyak lagu lagi, nanti kita karaokean di mobil seru kali ya. Oke. Hmm.
Nanti kita lihat selanjutnya.
Semua anaknya Mbak Titi itu punya lagu sendiri.
Iya ya. Oh iya, sama. Tiap punya anak pasti di tiap melahirkan, tiap ya setelah melahirkan terus berapa bulan kemudian dibikinin lagu sama Salwa, Daffa, Stephanie. Salma dan Salwa. Bikin lagu. Semuanya ada. Don't you.
To be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you 3000.
Cuma segitu dia bikin.
Terus banyak yang bilang bagus, bagus.
Terus Mas aku juga, "Ih, bagus loh, Man, bikinin lagu utuh dong, dijadikan lagu satu lagu utuh," gitu. Oke, gitu kan.
Mbak Titi akan terus bernyanyi kah sampai kapan pun?
Insya Allah. Atau Selama masih ada yang minta.
Sebenarnya saya beruntung gitu masih ada di industri ini karena masih ada yang minta untuk nyanyi, masih ada yang minta untuk rekaman, bikin album gitu kan.
Ya beruntung sekali gitu.
Udah ngikutin Mbak Titi nih dari tadi pagi kita breakfast bareng, kita ngobrol-ngobrol di mobil sampai sekarang tadi Mbak Titi terakhir nge-coaching.
Abis ini ada agenda ke mana lagi, Mbak?
Pulang ke rumah.
Pulang ke rumah.
Kangen sama Stephanie karena dia baru pulang dari Amerika. Stephanie pulang,
Yeay. Terima kasih banyak ya.
It's really nice to meet you. Thank you.
Good luck for everything. Seharian. Iya.
Silakan, Mbak Titi. Dadah.
So anyway, itu dia tadi jalan-jalan saya seharian.
Ngepoin kehidupan seorang Titi DJ.
Mulai dari bangun tidur tadi sarapan bareng.
Diajarin makan sehat ala Mbak Titi.
Makan apukat kelapa, almond dan juga susu almond dan juga air kelapa.
Itu enak sekali.
Mungkin abis ini saya bisa ikutin, bisa saya terusin ya menu sarapannya.
Tapi semoga bisa bertemu di lain lagi kesempatan.
Aziza Hanum dan tim liputan CNN Indonesia melaporkan dari Jakarta.